Lo tuh ya, bener-bener.
Ya. Lo tuh mau apa sih? Lo gak capek ngejar gue mulu?
Gue udah tahu lo bakal kabur-kaburan dari gue.
Tapi lu jangan berharap lu bisa kabur dari gue.
Gue udah tahu rumah lo.
Sekolah lu dan teman-teman lu.
Awas kalau besok pagi.
Ini gara-gara kerjaan si anak nakal itu, si Boy.
Iya tuh bang, kelihatannya dia.
Awas kalau dia ketemu, langsung gua hajar.
Hajar aja, Bang.
Itu seperti si Boy.
Turun dari motor.
Ya udah pulanglah ke rumahnya.
Gue tahu, ini pasti rencana lu semua.
Lu sewa orang buat kempesin ban mobil bos gua. Biar

Ngapain sih lu nurutin permintaan dia? Ih, nggak penting. Ini lagi nih anak satu kenapa? Ngapain lagi lo senyum-senyum? Stres ya? Tadi sih itu yang ganteng.

Sama Baon. Ikut nggak ya? Aduh, Baon, Baon. Masih aja pakai lagu lama.
Ya, ujung-ujungnya sih pasti minta dibayarin.
Meti, Meti. Yaudah, sama Toto aja.
Secara kan Toto cowok motor yang paling imut.
Eh, Meti, jangan mau sama mereka, mending sama Otang.
Nama aja Otang, orang tampan dan ganteng.
Ganteng, banyak utang.
Lagian Meti kalau jalan sama mereka pasti malu.
Nanti orang-orang kirain Meti bawa peliharaan mati.
Mending lu bertiga itu pada sadar diri.
Emang Meti mau sama kalian?
Lagian, emangnya boleh sama Babe?
Bisa disikat kalian.
Aduh, anak kecil jangan ikut-ikutan dah.
Eh, lu ngapain di situ?
Duduk deket-deket keponakan gue.
Jajan kagak juga lo pada.
Babe, boro-boro mereka jajan, Be.
Punya duit juga enggak, be.
Utang sama Babe belum bayar, Be.
Aduh, Willy, Willy. Bukan bantu temen nih.
Malah aja ngejatuhin temen.
Be tenang, Be.
Kita cuma ngobrol biasa kok, gak pakai nyolek.
Iya be, lagian kasihan Meti be, nggak ada temannya.
Ya kan, Meti?
Eh, Meti, lu ngapain di situ?
Nih.
udah resen lo berdiga lo
Dadah Meti, dadah Meti.
Sampai jumpa.